Pemirsa, nama Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi Firli Bahuri terseret dalam kasus dugaan pemerasan terhadap ex-Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo.
Ia diduga terlibat pemerasan terhadap SYL dalam dugaan kasus korupsi jual beli jabatan di Kementan yang tengah ditangani oleh KPK.
Firly Bahuri telah membantah dirinya dan juga jajaran pimpinan KPK lain melakukan pemerasan kepada SYL terkait pengusutan dugaan korupsi di lingkungan Kementan.
Firly sendiri merupakan Jenderal Polisi Purnawirawan Bintang 3 atau dengan pangkat Komisaris Jenderal.
Dilansir dari pengumuman laporan harta kekayaan penyelenggara negara atau LHKPN, Firly memiliki total harta kekayaan sebesar 22,8 miliar rupiah untuk periode 2000.
Ia menyampaikan harta kekayaannya pada 20 Februari.
Kami ajak Anda untuk melihat lebih detail bagaimana untuk aset dari seorang ketua.
KPK Firli Bahuri. Kita akan lihat apa saja yang dimiliki oleh Firli. Kita intip garasi Firli, tapi sebelum kita intip garasinya, kita tahu terlebih dahulu berapa jumlah harta kekayaan dari Firli Bahuri. Ternyata pemirsa ada 22,8 miliar rupiah, ini dilaporkan per 20 Februari 2023. Ternyata
Ada kenaikan ini pemirsa. Sebelumnya di 2021 LHKPN dari seorang Firli Bahuri di tahun 2021 adalah sebesar 20,7 miliar rupiah.
Kemudian setelah dilaporkan pada tahun 2023 di periode 20 Februari 2023 ini, LHKPN-nya di tahun 2021 adalah sebesar 22,8 miliar rupiah.
Artinya ada kenaikan di sini sebesar Rp2 miliar.
Dari tahun 2021 ke tahun 2022.
Kita akan simak, kita akan intip garasi rumah apa saja yang dimiliki oleh seorang Firly Bahuri.
Ternyata dia punya banyak kendaraan ya, baik itu roda 2 maupun roda 4.
Dimulai dari motor Honda Vario.
Honda Vario di tahun 2007 senilai 2,5 juta.
Ia juga punya Yamaha NMAX sebesar atau senilai 15 juta rupiah.
Juga punya Toyota Innova Venturer 292 juta rupiah.
Dia juga punya Camry 593 juta rupiah.
Dan juga punya Land Cruiser 850 juta rupiah.
Jika di total untuk transportasi dan juga mesin yang dimiliki oleh seorang Firly di garasinya ini adalah 1,7 miliar rupiah.
Kita akan intip lagi apa yang dimiliki Firly selain garasi, yaitu adalah mobil dan juga motor ya.
Kita akan lihat untuk harta kekayaan berikutnya.
Firly juga punya tanah dan bangunan.
Jumlah tanah dan bangunan Firly ini di Bandar Lampung dan juga Bekasi.
Jika di total ada 8 tanah dan bangunan yang tersebar di Bekasi dan juga Bandar Lampung.
Kita juga tahu ya pada hari ini Kamis 26 Oktober 2023.
Kepolisian selain mendatangi rumah Firly yang ada di Jakarta, di Kertanegara,
Juga mendatangi rumah Firly yang ada di Bekasi.
Informasinya di Bekasi ini merupakan rumah yang dihuni oleh Ibunda Firly.
Dan ia atau Firly juga punya.
Kas dan setara kas sebesar 10,6 miliar rupiah.
Dan jika di total tadi 8 tanah dan bangunan yang tersebar di Bandar Lampung dan juga Bekasi.
Totalnya adalah 10,4 miliar rupiah.
Dan jika ditotal semuanya, aset Firly sejauh ini berada di angka 22,8 miliar.
Itu tadi kita simak ya.
Sejumlah harta yang dimiliki oleh seorang ketua KPK, Firly Bahuri.
Dan kita tahu bahwa Firly juga telah memenuhi panggilan pemeriksaan di Polda pada Selasa lalu ya.
Firly diperiksa selama kurang lebih 10 jam oleh penyidik di Barreskrim Polri terkait dengan dugaan pemerasan.
Yang dilakukan oleh pimpinan KPK kepada ex-Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo.